Smartphone atau ponsel pintar kini sudah tidak bisa dipisahkan dari aktivitas manusia modern.
Ponsel pintar pertama diciptakan 23 tahun lalu.
Tapi tahukah Anda pembuatnya bukan Nokia, Apple, apalagi Samsung.
Penasaran seperti apa wujudnya? Simak informasinya berikut ini.
Jika ada pertanyaan, bagaimana wujud ponsel pintar pertama di dunia?
Sebagian orang mungkin akan menunjuk iPhone generasi pertama.
Ponsel pintar pertama buatan Apple itu pertama kali diperkenalkan pada 2007.
Sebagian lagi mungkin menyebut Nokia Communicator, ponsel yang diluncurkan Nokia pada 19.
Namun sebenarnya, ponsel pintar telah hadir di dunia sejak 23 tahun lalu atau 19.
Adalah IBM, produsen perangkat keras dan lunak untuk komputer.
Yang mengembangkan dan menghadirkan ponsel pintar untuk pertama kali.
IBM menggandeng Mitsubishi Electric dan membuat produk yang dinamakan.
Pada dasarnya, Simon Personal Communicator adalah jenis ponsel berkonsep Personal Digital Assistant atau PDA.
Ponsel Simon memiliki teknologi yang cukup mumpuni kala itu.
Selain bisa digunakan untuk menerima dan melakukan panggilan telepon.
Simon Personal Communicator juga bisa mengirim dan menerima surat elektronik dan faksimili.
Di dalam ponsel pintar ini juga tersedia beberapa fitur.
Seperti jadwal rapat, kalender, kalkulator, hingga notepad.
Dan dilengkapi stylus dan layar sentuh.
Untuk era 90-an, kemampuan ponsel pintar ini sudah dianggap setara mobile computer.
Kelemahannya, baterai ponsel ini hanya sanggup bertahan selama 1 jam.
Pada 1994, Simon Personal Communicator dijual seharga 12 juta rupiah.
Dan hanya diproduksi sebanyak 50 ribu unit.
Setahun kemudian, IBM menghentikan produksi ponsel bersejarah.
Ini.